Kemenpan sudah mengirim surat ya untuk pengisian LHKPN ini.
Dan kita terus mengingatkan.
Supaya ini juga.
Ditaati oleh teman-teman ASN.
Dan secara bertahap kita.
Terus ada koordinasi.
Untuk meningkatkan kepatuhan ini.